Koalisi Masyarakat Sipil untuk Perlindungan Buruh Migran Indonesia melaporkan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah ke Mahkamah Kehormatan Dewan Jumat pagi.
Laporan ini dibuat karena kicauan Fahri yang menyebut banyak anak bangsa mengemis menjadi babu di negeri orang di akun Twitternya pada 24 Januari lalu.
Direktur Eksekutif Migrant Care Anis Hidayah mengatakan ucapan Fahri telah melukai dan merendahkan martabat buruh migran di luar negeri.
Kicauannya dinilai telah melanggar kode etik Dewan.
Menurut Anies, kata babu tidak relevan dengan konsep buruh atau tenaga kerja karena sangat identik dengan perbudakan.
Padahal pembantu rumah tangga adalah profesi yang diakui Organisasi Perburuhan Internasional.
Menanggapi pemakaian kata mengemis dalam cuitan Fahri, Anies menegaskan para TKI di luar negeri tidak mengemis.
Tiga hal yang ingin kita minta kepada Mahkamah Kehormatan DPR adalah satu, menegur.
Agar ke depan.
Lebih mempertimbangkan etika baik dalam berucap, juga menuliskan statement.
Yang kedua, ingin dipertimbangkan agar digantikan posisinya sebagai Ketua Timwas TKI.
Yang ketiga juga kita berharap MKD mempertimbangkan posisinya sebagai wakil ketua DPR RI.
Karena selama ini DPR adalah salah satu pihak yang justru gagal memproteksi buruh migran.
Di mana revisi Undang-Undang TKI?
Yang sejak 7 tahun lalu masuk prioritas prolegnas tetapi mangkrak di sini.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menjadi bulan-bulanan netizen Twitter.
Penyebabnya, cuitan Fahri Hamzah yang ditulis pukul 4 Selasa pagi.
Dinilai merendahkan tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Cuitan Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah kembali membuat netizen.

Cuitan ini dihapus beberapa jam setelah diunggah.
Cuitan tersebut menerima kritik khususnya aktivis yang bergerak di bidang perlindungan tenaga kerja Indonesia.
Sebutan dalam cuitan tersebut dianggap tidak pantas dialamatkan kepada pahlawan devisa.
Tidak lama setelah cuitannya menimbulkan kegaduhan di media sosial.
Fahri Hamzah angkat bicara di akun Twitternya mengklarifikasi cuitan yang telah
fahri mencuitkan klarifikasi mengapa ia menggunakan kata mengemis dan babu untuk tenaga kerja indonesia
Mengapa ia menggunakan kata mengemis dan babu untuk tenaga kerja Indonesia.
Fahri menjelaskan menggunakan kata mengemis karena banyak pekerja Indonesia yang mengalami kejadian ekstrim.
Seperti dijual dan diperbudak.
Sementara itu penggunaan kata babu dalam cuitannya mengacu pada kasus TKI yang dibunuh.
Disekap, dan ditindak di negara orang.
Fahri juga sempat meminta maaf dalam cuitannya pada Selasa siang.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.